Belum mau ngaku juga ya?
Kamu kritikin biar Pinky Jin bantuin.
Silakan masuk, Pak.
Tadi ketemu Jun di jalan.
Keserempet sama Jun.
Ibu siapin makan dulu buat bapaknya ya.
Sebentar ya, Pak.
Mirip banget sama Jin Jahil.
Kayak pinang dibelah dua pakai penggaris.
Pak, ini makannya.
Nggih, nggih. Coprat caprut, coprat caprut, coprat caprut. Jun, kamu kenapa?
Jangan apa, Lek?
Maksudnya jangan sampai kucing makan ikan.
Kamu temenin bapaknya ya.
Ibu mau beres-beres di kamar dulu.
Pak, silahkan dimakan, Pak.
Dia itu bukan jin jahil tahu.
Cuman mirip doang.
Gak mungkin ah.
Om Jin itu nggak mau kejadian kayak kemarin.
Yang kelihatannya aja baik.
Nanti ujung-ujungnya nyolong teko.
Om Jin ya kalau dibilangin.
Orang dia cuman KW-nya doang.
Pokoknya Om Jin.
Nggak boleh ganggu dia.
Tolongin ya.
Paling bisa acting nih jin jahil pura-pura.
Ntar lagi berhasil nih ngambil simpati keluarga Bos Jun.
Pinky Jin akan melindungi keluarga Bos Jun untuk selama-lamanya.
Ah, enak nih.
Emang enak ditabrak.
Tidak apa-apa, Pak? Hah? Enggak apa-apa. Maaf ya, Pak.
Ih, Ayah, tadi Raya lihat ada layangan putus.
Ya udah Raya kejar.
Anak ayah ini gimana sih?
Hati-hati dong kalau jalan tuh.
Mau ah. Kesian tuh kedinginan.
Udah, Pak Jun.
Aku udah biasa toh.
Ya, ya sudah, ya sudah.
John, kamu terusin cuci.
Salam, Bos Jun.
Dia itu bukan jin jahil.
Akan kasih buktinya.
Pasti dia deketin kakak Raya.
Nanti habis itu keluarga Bos Jun.
Bahaya, waspada Bos Jun.
Kita usir dia.
Ambilkan handuk sebentar ya.
Makasih.

Ini teko antik toh.
Silahkan dikeringkan dulu badannya.
Ya, saya tinggal ya.
Sebentar Pak Jun.
Kenapa, Pak Jun?
Ya, itu isinya uang semua.
Ini memang uang.
Bapak punya uang sebanyak itu.
Bapak mencuri ya?
Saya tidak mencuri, Pak Jun.
Iki buat DP rumah.
Emang segini cukup?
Kenapa sih ya?
Ternyata Pak Joko ini uangnya banyak.
Punya uang untuk
Ibu.
bu jangan pingsan
Yang mau pingsan? Orang ibu mah kaget denger uang 5 miliar.
Dampingin saya buat beli rumah.
Aku ini yang jahit toh.
Aku ini orang baik.
Gak usah pura-pura deh.
Gak mau ngaku ya?
Aku kritikin nih pakai kemoceng.
Belum mau ngaku juga ya?
Nah, nih.
Campur.

Nih, muter.
udah disini aja
cepet banget ya
Pura-pura mas.
akibatnya luar biasa
Aja nggak punya ilmu, Jin.
Jahil.
Ada di sini.
Oke lu.
Jadi pembantu.
Actingnya.